Direktur Teknik PSSI Indra Sjafri menyebut tim nasional Indonesia U20 akan melakukan pemusatan latihan di Turki dan Spanyol.
Indra Sjafri menyampaikan hal itu di sela-sela jamuan makan malam di rumah dinas Wali Kota Surabaya, Senin malam.
Ia menambahkan saat ini pelatih Shin Tae-yong sudah mengajukan roadmap training center untuk timnas U20 yang akan menjalani pemusatan latihan di Eropa.
Pemusatan latihan di Benua Biru diagendakan berangkat ke Turki dan Spanyol pada 10 Oktober mendatang.
Di sana tim nasional U20 juga diagendakan melakukan pertandingan uji coba dengan sejumlah negara yang telah lolos Piala Dunia U20.
Pemusatan latihan di Eropa diperkirakan akan berlangsung selama 2 bulan.
Pelatih sudah mengajukan roadmap itu mulai persiapan.
Lagi di bulan Oktober, tanggal 10 Oktober kita berangkat ke Turki.
Setelah itu satu bulan pindah ke Spanyol.
Di sana nanti ada beberapa kali uji coba, termasuk uji coba dengan tim-tim negara lain yang nanti lolos ke Piala Dunia.
Sebelumnya, manajer tim nasional Indonesia U20 Sumarji.
Pada Minggu malam di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya juga mengatakan jika Timnas U20 akan menggelar pusat pelatihan di Eropa.
Pemusatan latihan ini digelar agar persiapan Muhammad Ferrari dan kawan-kawan bisa lebih maksimal.
Sebab nantinya Indonesia akan menghadapi lawan-lawan kuat saat gelaran Piala Asia U20 di Uzbekistan pada 2023 dan Piala Dunia U20 di Indonesia. Tim Liputan CNN Indonesia.